Penumpang dan awak pesawat Egypt Air tiba di Bandara Internasional Kairo, Mesir pada Selasa waktu setempat.
Setelah dibajak dan dipaksa mendarat oleh seorang pria di Siprus.
Sekitar 81 penumpang termasuk 21 warga asing dan 15 kru pesawat mendarat di Kairo.
Menurut petugas tempat, aksi pembajakan ini tidak berhubungan dengan aksi teroris.
Beberapa saksi mata melihat pelaku sempat melempar surat di Lanarka.
Yang menuntut pembebasan seorang wanita di Mesir yang diduga adalah istrinya.
Kedatangan penumpang di Mesir langsung disambut oleh Perdana Menteri Mesir.